Aku sudah menjadi.
Wanita yang tamak.
Dan haus kekuasaan.
Aku sudah banyak menyakiti orang-orang yang begitu baik padaku.
Ya Dewata yang Agung.
Ampunilah segala dosa-dosaku dan kesalahanku.
Tolong keluarkan aku dari penjara ini.
Jika kau berikan aku kesempatan.
Untuk keluar dari penjara ini.
Hentikan ini, Paman.
Sekarang kita bertanding.
Mau pakai senjata.
Apa dengan tangan kosong?
Jangan memakai senjata, Kisanak.
Sebaiknya tangan kosong saja.
Di antara kita berdua.
Bisa ada yang terluka, Paman.
Kamu takut terluka?
Kita selesaikan dengan cara laki-laki.
Tolong atasi ia, Paman.
Aku akan menang.
Aku
Aku

Ampun Kisanak. Sebenarnya.
Aku mengaku kalah.
Aku Sancang Lodaya. Aku titisan Sang Prabu, Raja tanpa mahkota. Siapa Kisanak? Aku mengaku kalah.
Kenapa kamu menyerangku?
Pantang untuk menyerang secara diam-diam.
Maafkan aku, Ki Sancang Lodaya.
Aku sedang mencari guru.
Bolehkah aku menjadi muridmu?
Aku tidak sudi mengangkat murid.
Perbaiki dulu sikapmu.
Baru setelah itu.
Aku akan mengangkatmu menjadi muridku.
Sakti Mandraguna.
Aku akan melakukan apa saja.
Asal aku bisa mewarisi.
Dia.
ratai untuk pihakwwab
Ah, jangan diserang berdua, kasihan.
Kamu aja yang lawan.
Jangan kenceng-kenceng atuh.
Dia teh anak orang.
Mati atuh aman.
Masih guling-guling di pasir.
Kamu juga lebih keras, tahu nggak?
Sampai nubruk pohon juga.
Ke saya jangankan jangan.
Kamu yang kenceng, tau gak?
Udah kalau gitu tinggalin aja.
Kenapa jadi seperti ini?
Apa yang sudah aku lakukan?
Kenapa aku begitu jahat?
Aku adalah wanita yang haus akan kekuasaan.
Dinda ingin hukuman itu sekarang.
Dinda ingin Yunda Subanglarang menjadi pelayan Dinda.
Kamu harus pergi ke pasar untuk membeli persediaan makanan.
Perbekalan kita sudah menipis.
Baik, Gusti Ratu.
Yunda Subanglarang begitu baik padaku.
Tapi kenapa aku begitu tega memperlakukannya seperti itu?
Aku sudah menjadi wanita yang tamak.
Dan haus kekuasaan.
Aku sudah banyak menyakiti orang-orang yang begitu baik padaku.
Ya Dewata yang Agung.
Ampunilah segala dosa-dosaku.

Tolong keluarkan aku dari penjara ini. Jika kau berikan aku kesempatan.
Untuk keluar dari.